Tentara Israel merilis rekaman serangan di jalur Gaza selama 24 jam terakhir hingga Kamis.
Lebih dari 250 jet tempur menyerang sejumlah infrastruktur, pusat komando, terowongan, dan peluncuran roket.
Perang ini memasuki hari ke-20 pada Kamis, di mana jumlah korban yang tewas di Gaza terus meningkat.
Menurut Kementerian Kesehatan Palestina, lebih dari 6.500 warga Palestina telah terbunuh.
Dan lebih dari 16.000 orang lainnya terluka.
Kerusakan skala besar juga terjadi di kota Khan Yunis di Gaza pada Kamis usai serangan udara melanda wilayah tersebut.
Sejumlah warga masih berkerumun di lokasi kejadian dan membantu korban yang terjebak reruntuhan.
Sementara sejumlah petugas medis berjuang menyelamatkan bayi yang terjebak di reruntuhan bangunan.
Usai serangan udara menghantam wilayah Gaza.
Juta penduduk Gaza telah kehabisan.
Makanan, air, obat-obatan, dan bahan bakar.
Bantuan yang diizinkan masuk ke Gaza hanya membawa sebagian kecil dari apa yang dibutuhkan.
Sementara itu, bantuan kemanusiaan dari Uni Emirat Arab telah dikirim ke warga Palestina.
Dari Bandara Royal Airwing Dubai melalui El Arish Mesir pada Rabu.
Pesawat Emirat membawa sekitar 10 ton pasokan penting termasuk peralatan medis.
Ini merupakan penerbangan ke-6 yang dikirim oleh International Humanitarian City.
Pengiriman terbatas berupa makanan, obat-obatan, dan air dari Mesir dimulai kembali pada hari Sabtu melalui Rafah ke Gaza.